Hingga pendidikan dan keamanan.
Ya, karena usia kedelai itu tergolong pendek, untuk tanam di musim berikutnya tidak ketinggalan waktu begitu.
Mbak Delia, menurut Anda apakah 30% ini adalah proporsi yang cukup untuk mewakili perempuan di Indonesia?
Tapi bukan berarti di sini umat Muslim tidak bisa menjalankan ibadah Ramadan dengan baik tentunya.
Yang kita bisa banyak telusuri.
Saya kira yang pertama, stop menyalahkan keadaan di luar sana.
Kalau mau tambah topping lain juga tersedia kroket, sate, dan pepes usus.